Malah ngambek lagi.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
Alhamdulillah, selamat ya sayang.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
Juara pelajar lomba berprestasi, Ma.
Selamat ya, sayang ya.
Pa.
Papa kenapa?
Kenapa sih, Pak?
Ini bukan alasan Papa nggak kasih hadiah kan?
Papa selama ini menghidupi kalian dengan rezeki yang halal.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
Sampai dengan penyelidikan ini.
Beberapa aset kita akan disita.
Dan kalau sudah selesai.
Pak, kalau terbukti berarti nggak dikembalikan ya, Pak?
Dengan sangat menyesal Papa akan sampaikan ini.
Untuk kamu, Dinda.
Tidak ada hadiah buat kamu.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
Hanya 50.000 maksimal per hari.
Pa, aku tuh cuma mau boneka doang.
Gak ada yang lain.
Ah, Papa gitu.
Janji itu gak boleh diingkarin, Pa.
Papa juga kan udah janji sama aku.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
Papa ini bercanda ya?
Hari gini, uang 50.000 cukup buat apa, Pak?
Itu orang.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
Cuaca dingin begini.
Beneran deh, tadi aku ngeliat, mah.
Udah deh, kita ini lagi banyak masalah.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
Kok gak ada ya?
aku kan tau
Pendekatan sama si Wisnu.
Aduh, Inka, please deh.
Lupain dulu masalah itu.
Eh, denger ya.
Gue tuh bakal buktiin.
Pasti masih ada jejak dari orang itu.
Pokoknya gue gak mau tahu ya. Lo harus tanggung makan gue.
Iya, Indra. Tenang aja deh lo.
Pulangnya juga harus dianterin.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
Oke. Tapi kalau ternyata ada?
Jadi sebenarnya saya ini adalah eksekutif muda.
Kelihatan kan mukanya masih muda banget.
Ih, mana nggak terbukti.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
Maksudnya saya bergerak di perusahaan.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
Dia ngapain di rumah gue?
Pret, hilang dah gocap gue ini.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
Pasti dia maling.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
Rasain lo, emang enak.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
Nih.